Muka lo tuh, lo tilep. Ah, nyusahin aja lo.
Salahku apaan ya?
Aryo, Aryo! Ah, tungguin dong.
Buruan. Ah elah, bilang bidadari tapi lama amat sih.
Maksudnya gimana sih?
Tuh, lihat di kaca.
Lu masih kelihatan cewek tuh.
Masa kamu gak ngeliat sih aku cowok di kaca?
Lu tuh masih kelihatan cewek.
Aduh, gimana sih ngejelasinnya?
Udah deh, lu mendingan jelasin ke gue yang benar.
Aduh, jadi gini loh yo.
Setiap bidadari itu punya kemampuan masing-masing.
Dan kemampuan aku itu bisa berubah.
Jadi kalau misalnya orang lain lihat aku tuh cowok.
Yuk, pake dong.
Kalau misalnya semua orang tahu aku tuh cewek.
Nanti yang ada aku gak bisa masuk ke lingkungan kamu.
Terus juga teman-teman kamu ntar pada suka lagi sama aku.
Cewek-cewek juga pasti pada minder kan sama kamu.
Soalnya kamu jalan sama cewek secantik aku.
Assalamualaikum.
Udah kesiangan nih.
Ya, 5 menit lagi.
5 menit 5 menit mulu lu dari tadi.
Anak mandi apa nguras bak?
Ya elah, yo.
Sabar, yuk, sabar.
Sabar bagaimana sih, Nyak?
Aduh, capek-capek nimba, masa ntar nimba lagi sih?
Lagian tuh cewek mandinya lama banget.
Tuh mandi apa berenang?
Itu mak temen lu laki bukan cewek.
Dari kemarin lu bilang cewek mulu.
Yuk, aku udah selesai.
Mandi.
Aku siap-siap dulu ya.
Cewek kalau mandinya kagak lama, kagak puas kali ya.
Tiga.
buah cara musim
Kalau bukan karena jadi mak comblang.

gak jadi macom lang
Gak bakalan. Gue izin tinggal sini.
Lu ngapain di situ?
Gue mau masuk.
Jadi lu boleh ikut, tapi lu jangan ngerecokin gue, ya.
Lu dalam aja, gue banyak kerjaan.
Sukanya bilang asik-asik.
Apa karena pakai rok mini jadi alasan?
Sukanya bilang asik-asik.
Jos apa karena pakai rok mini.
Ngerti kagak berisik?
Kagak denger gua.
Bu, Bu Sari bukan?
Ada kiriman nih.
Aryo, ini taruh sini juga kan?
Ganteng amat ya.
Apaan nih, Bu?
Tungguin yuk.
Semua gara-gara lu nih. Kita jadi kejar-kejar ibu-ibu rumpi tuh.
Muka lu tuh, lu tilep. Ah, nyusahin aja lu.
Salahku apaan ya?
Ah, tungguin dong.
Buruan. Ah elah, bilang bidadari tapi lama amat sih.
Kok Aryo meluk cowok?
Wah, udah sakit tuh anak.
Gerah lu nih, gue capek. Habis pulang kerja udah lari-lari.
Kan kagak lucu gua mati gara-gara lu kagetin.
Lu udah sakit lu.
Gue tadi ngeliat lu meluk tuh cowok.
Ini yang enggak.
Ini gak seperti yang lu kira.
Jadi waktu pas dia mau nyamperin gua, tiba-tiba dia kepleset.
Mau jatuh. Ya udah gue tangkap.
Loh, sekarang gini, kalau misalnya nggak gua tangkep, yang ada ntar pala dia bocor.
Yang bener lu.
Ya masa gua bohong sih? Gua nyusruk ke kali aja nggak lu tangkep.
Muka kayak eceng gondok.
Hai, kenalin, aku Kamil. Temennya Aryo, lagi cari kerja ke sini ngerantau. Iya.
Gua Jen, nih sohibnya si Aryo dari SMA.
Maaf, lepas ya.
Ntar dulu dong.
Tuh cowok ngondek temen lu. Dia itu sebenarnya tuh teman kecil gua.
Nah, gue emang udah lama gak ketemu-ketemu sama dia.
Makanya gue juga kaget tiba-tiba dia gede kayak gitu.
Dan emang dari kecil dia emang seneng-seneng yang ngedance-ngedance gitu loh, yang.
Ah, yang sekarang tuh apa sih namanya?
Itu dia emang gemarnya begitu.
Ya udah deh, gue cabut dulu ya.
Jadi kalau cowok suka K-pop, ngondek.
Lu mau gua tabrak?
Suara.
Nggak tahu tuh, orang ngorok kali ya.